Sungguh-sungguh kau ingin bercerai?
Kalau Ina tidak mau diceraikan, bagaimana?
Ngotot amat sih kamu.
Saya ada cerita nih, Om.
Ada teman yang baru disunat.
Bukan begitu, Om.
Di perjalanan tadi,
Wah, di kampusku tadi seru deh.
Enak saja berkelahi.
Kami ini mahasiswa, bukan anak SMA.
Emangnya anak SMA suka berkelahi?
Loh, koran-koran banyak memberitakannya.
Anak SMA nggak pernah berkelahi.
Cuma latihan perang-perangan aja kok.
Itu sih sama aja.
Semua anak SMA tukang berkelahi.
Ada apa sih kalian bertengkar?
Ingin bercerai ya?
Memangnya kami suami istri?
Kelihatannya ruwet banget.
Dan Tante Ina ingin bercerai.
Ya ceraikan saja.
Kenapa mesti pusing-pusing?
Enak aja kamu.
Mereka kan masih keluarga kita.
Mama sudah berusaha untuk mencegahnya.
Tapi mereka tetap ngotot.
Mama membutuhkan bantuan kalian.
Bagaimana kami membantunya?
Menikah saja belum.
Kita bikin siasat, Ma.
Perang menentang perceraian.
Serahkan aja sama saya dan Kak Sony.
Demi om dan tante kita.
Kapan persidangan perceraianku dengan si Herman dilaksanakan?
Senangnya hati ini.
Aku akan jadi gadis lagi.
Dengan dua anak.
Jangan ngejek gitu dong, Mbak.
Sudah lama saya memimpikan untuk berpisah dengan si gajah bengkak itu.
tuh ada apa sayang
Kenapa bidadari penolongku?
Saya dicopet, Tante.
Di mana dan kapan?
Jangan khawatir, nanti Tante ganti.
Uangmu yang hilang?
Lalu, karena apa?
Mencopetnya anak kecil.
Anak kecil atau bukan, biarkan saja.
Tapi anak itu babak belur, Tante.
Babak belur kek, jadi bubur kek.
Biarkan saja, dia kan pencopet.
Tapi anak itu jadi pencopet karena broken home.
Orang tuanya bercerai.
Kok bisa sejauh itu?
Dia lebih senang tinggal di penjara.
Daripada harus tinggal dengan salah satu orang tuanya.
Aku tak ingin anak-anakku seperti itu.
Sona, siasatmu berhasil. Tapi saya benar-benar.

nangisnya sudah sola
tapi siapapun pencopetan mak
Saya juga ikut sedih, Bu.
Saya ingat keluarga saya di kampung.
Sungguh-sungguh kau ingin bercerai?
Kalau Ina tidak mau diceraikan, bagaimana?
Ngotot amat sih kamu.
Eh, Om Herman. Kebetulan.
Saya ada cerita nih, Om.
Ada teman yang baru disunat.
Bukan begitu, Om.
Di perjalanan tadi,
Saya melihat suatu perkelahian yang
Aduh, mengerikan, Om.
Wah, paling senang kalau ada perkalian.
Perkelahian ini terjadi antara sekelompok pemuda.
Dengan kelompok yang lainnya.
Ini pasti urusan cewek.
Tepat urusan cewek.
Kelompok pemuda mana yang menang?
Nggak ada yang menang, Om.
Semuanya babak belur.
Dan katanya ada yang mati.
Dan banyak sebagian di antara mereka yang ditangkap polisi.
Mereka bisa melarikan diri.
Sebagian dari mereka banyak yang bisa melarikan diri.
Ada di antara mereka yang
Sengaja menyerahkan diri ke polisi.
Lebih senang tinggal di penjara.
Daripada tinggal dengan salah seorang dari orang tuanya.
Walaupun orang tuanya itu punya kedudukan,
Kok bisa begitu?
Nah, ini dia, Om.
Semuanya ini diakibatkan oleh perceraian orang tua mereka.
Mereka seharusnya bangga kalau orang tuanya bercerai.
Jalan dulu ya.
Om, tunggu dulu, Om.
Cerita saya belum selesai nih.
Ah, ceritamu nggak pernah mutu. Sakit telinga Om.
Permisi dulu, Kang.
Om Herman nggak terpengaruh sama sekali.
Sudahlah, kita lihat saja nanti.
Bicara yang tegas.
Apa yang mesti kita lakukan?
Aku tidak ingin.
Anak-anak kita jadi tukang copet.
Dan akhirnya masuk penjara.
Biar kita dengar di sini saja.
Aku juga tidak mau.
Anak-anak kita masuk penjara.
Masalah ini. Mbak, aku telah mendengar apa yang sudah kalian bicarakan. Dan aku sangat gembira sekali. Karena
Telah menyadari akibat-akibat dari sebuah perceraian.
Sekarang kalian pulang. Tentu anak-anak.